Tentang perubahan atas Undang-Undang RI Nomor 23 Tahun 2002.
Sudah diganti bukan lagi PS tetapi menggunakan nama Robi.
Yang kedua, kenapa PS itu ini orangnya.
Padahal mereka tinggal di satu lingkungan, bahkan ada teman sekolah.
Bekerja secara prosedur dan menggunakan metode ilmiah.
Apabila masyarakat mendapat informasi terkait masih adanya.
Tersangka lain dalam perkara pembunuhan Vina Eki.
Dapat menginformasikan kepada.
Penyidik Ditreskrimum Polda Jabar.
Dengan disertai bukti-bukti.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,